Buktinya? Apa buktinya kalau aku yang menyebabkan Mama meninggal? Apa? Lara. Lara. Lihat. Bunganya bagus ya, Lara.
Apalagi kalau dipakein di kamu.
Tante pakein ya.
Kok kamu ada di sini sih?
Kebetulan tadi dari rumah teman aku, nggak jauh dari sini.
Ini baru aja mau pulang.
Terus kamu sendiri nggak kerja emangnya?
Itu dia, Mas.
Tempat kerja Maya bangkrut.
Berarti sekarang kamu nganggur dong?
Kamu mampir ke kantor aku, kebetulan kemarin ada pegawai yang mengundurkan diri.
Siapa tahu kamu bisa menggantikan posisi pegawai itu.
Ini yang bener, Mas.
Ini, kamu tahu alamatnya kan?
Ini dekat rumah ya, Mas,
Mas Satria bener nih.
Kamu benar loh, jangan sampai gak datang ya, aku tunggu.
Nanti ngerinya keburu diganti sama orang lain.
Sekarang mau ke mana?
Ya udah, Mai ke sana.
Ya udah, kamu mau pulang juga kan? Iya.
kamu hati hati jangan sampai gak datang
Beneran, aku tunggu.
Dia itu bukan Sita, Ma.
Dia Dewi, Ma, bukan Sita.
Dia berpura-pura menjadi Sita, Ma.
Pergi dari sini.
Kamu nggak usah di sini. Kamu itu nggak boleh gini. Andre, Sekarang kamu pergi dari sini.
Ini Dewi.
kamu itu gak boleh gini
Kamu pergi.
Aku itu mencintai Sita, tapi kamu malah menipu.
Dari sini. Kamu pergi, diam, kamu bilang.
sekian lama aku itu mencintai kamu
Pergi dari sini.
Kamu jangan kasar.
Pergi.
sekarang kamu pergi
kamu jangan jelasin
kamu jangan jelasin

Anda nggak boleh.
Ngeliatin.
Kamu bisa lihatkan keadaan dia.
Dia masih shock sekali.
Dia baru sadar kalau Sita meninggal.
Gak apa-apa, Tante.
Yang penting Andre sekarang udah sadar.
dewi permisi dulu
terima kasih mas
kamu harus belajar
Lepasin, Ma!
Dia kurang ajar.
Dia harus kasih pelajaran.
Kamu itu kenapa memukul Andre?
Gak punya pikiran, dia kan baru sadar.
Nggak tahu aturan.
Aku kurang ajar.
Sekolah tinggi-tinggi kelakuan nol.
Nek, dia yang kurang ajar.
Dia kurang ajar.
Seharusnya nenek malu punya cucu seperti dia.
Dia menganggap Dewi seperti sampah, Nek.
Udah ditolongin, buru-buru terima kasih.
Tapi dia malah maki-maki.
Memangnya kenapa?
Salah dia berbuat seperti itu.
Tahu nggak? Dewi merawat dia juga karena dibayar kok.
Kalau nggak pakai uang apa dia mau?
Hah? Kamu tuh bodoh, Sat.
Kamu tertipu sama kelakuan dia pura-pura.
Udah.
satu yang aku denger lagi
Ma, dia nggak boleh seperti itu, Ma.
Satria! Satria!
Cukup.
Pak.
Kalau begitu, perempuan itu harus ditangkap, Pak.
Dia yang bersalah.
Dia penyebabnya, Pak.
Jangan seenak-enaknya kamu nuduh ya.
Kamu yang udah fitnah Dewi.
kamu yang udah ulimpakan kebohongan
Kamu yang udah menyebarkan kebohongan. Ayo.
Pasti kamu juga yang menyebabkan mama meninggal kan?
Apa buktinya? Apa buktinya kalau aku yang menyebabkan?
Ibu jangan bikin keributan di ruang sidang ini.
Kalau ibu mau menuntut orang lain melalui proses.
Bukan dengan cara seperti ini.
Petugas, bawa ibu ini keluar.
Kamu tunggu giliran kamu ya.
Sampai kapan pun, Indi, sampai kapan pun saya akan kejar kamu. Kamu harus membusuk di penjara. Lihat aja, kamu akan membusuk di penjara. Kamu yang akan
Tinggal diam. Aku tidak.
aku tidak akan tinggal diam
Kamu yang akan busuk di penjara tadi.
Kita duduk di sini dulu ya, Ma.
Enak banget ya, sejuk di sini.
mas bunganya mas
boleh deh yang warna putih aja ya
Aja ya. Oh iya, ini putih.
ambil aja kemarin
ini buat kamu mei
Kamu kenapa sih, Mai? Kok senyum-senyum gitu sih?
Ngeledekin sih enggak.
Cuman selama ini kan.
Maya kenal Mas Satria orangnya dingin.
Ternyata bisa romantis juga, Mas.
Kamu, aku baru ngasih bunga aja.
Kamu udah bilang romantis.
Aku nggak sedingin itu kali.
Kamu rese banget sih.
Eh, ini apa-apaan sih?
Pakai acara cium-cium Maya segala. Hah?
Gue mau cium, kayak pengen gue peluk.
Itu suka-suka gue dong, dia pacar gue.
Aku sama Mas Satria udah jadian, Za.
Tuh kan, lo denger sendiri kan?
Yaudah, selamat ya.
Mas Satria, Mas Satria duduk dulu aja.
Maya ketemu Mirza sebentar.
Bentar, Mas, aku nggak enak sama Mirza ya.
Ya udah, jangan lama-lama.